Aku bayar dulu ya, terus aku ke sana. Oke, gue tunggu ya. Ya. Wah, Michi pasti datang. Latihan dulu. Hey, lo mau kan jadi pacar gue?
Kan lo tau sendiri gue.
Aku ke sini karena aku mau ngeliat Rena, Mas.
Soalnya tadi saya baru sampai kantor.
Langsung balik ke sini karena rena telpon.
Kamu juga baru tahu Rena sakit.
Iya, Bu Bos.
Masih pada demen aja, pada gede ambekan.
Pak Bos sama Bu Bos bersatu kembali.
Jadi hui dah.
Suhu badannya Rena normal deh.
Coba dicek.
Papa cek dulu ya, Nak.
Jadi nanti kamu bilang sama mama sama papa sakit gitu ya.
Mama, aku sakit. Papa, aku sakit.
Ini mulutnya Reina ini pakai bedak ini biar kelihatan.
Pucetnya itu beneran kayak Rena sakit.
Kenapa di tangan gue sih?
Sekarang kita tempelin ini dulu.
Ini agak dingin dingin gitu ya.
Iya, malah seneng.
Jangan dielok, ntar hilang.
Pegang rambutnya, Ki.
Mukanya lemes.
Ngomongnya gimana? Maaf, aku sakit.
Karena aku mau ketemu mama sama papa.
Tapi Rena nggak boleh kayak gitu ya.
Itu gak baik, nak.
Masih kecil loh.
Rena masih kecil.
Dia belum ngerti apa apa.
Mama ada di sini kok, sayang.
Itu nggak sakit nih?
Mama lepas ya.
Ki, kok gak kedengeran apa-apa sih?
Rencana kita sebenarnya.
Kenapa anak saya kalian ajarin bohong?
Kenapa kalian ajarin bohong Reina?
Hari ini kan Rena harusnya sekolah.
Jawab, jangan hal-hal.
Ini Pak Bos.
Kita semua udah izin kok sama bu bos.
Kita kan ngelakuin ini semua karena kita mau Mas Al sama Mbak Andin itu bersama lagi seperti dahulu kala, Mas.
Tapi nggak kayak gini caranya ya.
Kayaknya kan kita lagi masak sebak 5 jam yang lalu.
Saya belum selesai bicara.
Ya.
Udah terjadi juga kan?
Kita main yuk.
Aku mau main sama mama.
Mama gak mau main sama aku.
Atau mama gak sayang sama aku?
Yaudah, kita main ya.
Pinter juga Kiki sama Mirna.
Mereka tahu kalau Andin gak bisa nolak Reina.
Sayang, makasih ya kamu udah mau anterin aku ke salon.
Abis dari salon, gimana kalau kita sama-sama
Kamu beneran mau ikut nyelidikin?
Iya, kenapa enggak?
Kan istri harus ngedukung suaminya dong.
Makasih ya, Sa.
Gue lebih baik begini.
Daripada gue nanti gak tahu apa-apa.
Kalau Nino dapat info yang berhubungan dengan gue.
Gue bisa tahu perkembangannya.
Dan bisa cegah Nino dapetin bukti yang mengarahkan kesalahan ke gue.
Jadi gitu cara permainannya.
Muter, muter, joget, joget, joget, joget. Ya. Joget dong, joget. Ya, dikit lagi. Ayo joget terus. Stop.
Kalah kan aku jadinya.
Mau duduk sini, Ki? Enggak, Mas. Ayo ambil bangkunya satu, Ki.
Sisa Pak Bos, Andin dan si cantik Rena. Kita mulai lagi ya.
Ayo, ayo, ayo.
Karena akal akalannya Mirna sama Kiki untuk nyatuin Al sama Andin lagi.
Aku terpaksa dia jadi pergi.
Ah, apa aku ajak Karina untuk ketemuan ya?
Eh, Ros, maaf ya kalau aku tanya-tanya soal keluarga kamu.
Soalnya kemarin aku dengar soal Roy.
Apa Aldebaran?
Kamu tahu kenal Roy?
Nggak kenal sih, tapi cuma tahu aja soal kasus pembunuhannya dulu.
Barangkali aku jadi bisa tanya-tanya sama Karina.
Sebenarnya dia tahu kasus pembunuhan Roy dari mana?
Enggak juga.
Today. Ya, kita.
Kita have some tea, kita ngeteh.
Good kalau gitu.
Tapi sorry ya, kamu sendirian aja bisa?
Kebetulan Mas Chandra juga mau main golf sama kliennya yang dulu di Malang.
Jadi aku bebas, aku bisa kok.
Kamu posisinya sekarang di mana?
Aku lagi di El Cafe. Kamu ke sini ya.
Oh yaudah, aku ke sana sekarang ya.
Rosa, kangen juga sama dia.
Sudah selesai, Kak.
Kemarin kamu pingsan ya?
Stop, udah.
Setelah pingsan baik-baik aja kan?
Iya, aku baik-baik aja kok.
Kamu itu pacaran ya sama Erlangga?
Baguslah jalan sama dia.
Pasti kelakuannya 11-12 sama Roy.
Gak bertanggung jawab.
Buat ngilangin, kelar kan?
Ntar gue tambahin.
Lo tuh gak tau diri ya.
Apa pun yang terjadi.
Anak di dalam kandungan gue ini anak lo tau?
Dan lo harusnya bertanggung jawab.
Bukan datang ke rumah perempuan yang udah bersuami.
Eh, nggak ada bukti juga kalau dalam kandungan itu anak gua.
Gak bertanggung jawab.
Emangnya Roy pernah berbuat yang gak tanggung jawab apa sama kamu?
Hampir aja gue buka rahasia gue sendiri.
Bukan ke saya sih.
Tapi kamu emang belum tahu ya kalau.
Mbak Andin itu pernah.
Aku tahu itu.
Kamu tahu juga kalau.
Mbak Andin itu pernah hamil anaknya Roy?
Kamu pasti nggak tahu.
Yaudah, saya udah selesai nih.
Saya permisi dulu ya.
Apa benar itu?
aduh apa kabar
To see you.

Ya udah lama ya nunggu aku ya?
Aku gak enak loh terlambat.
Udah lama kan gak ketemu.
Aduh, kangen banget sama kamu.
Mau pesen apa?
Samain aja sama kamu.
Samain aja ya.
Oke kalau gitu.
Mbak, saya mau pesan satu lagi ya.
Bener gak ganggu ya?
Aku mau nanya sesuatu ke kamu.
Waktu itu kan.
Kamu pernah mention kalau.
Kamu tahu Roy meninggal karena dibunuh.
Kamu tahu dari mana?
Apa kamu tahu dari Andin?
Rahasia besar Aldebaran apa?
Selama ini Aldebaran menutupi dari semua orang, Pak.
Kalau Aldebaran itu adalah kakak dari Roy Alfahri.
Yang dibunuh Andin dulu, Pak.
Bukan, bukan, Ros.
Bukan dari Andin.
Terus dari siapa?
Kayaknya dari teman SMA kita, Ros.
Tapi aku lupa-lupa ingat juga sih.
Cuma aku dengar kabar dari mereka.
Kalau Roy itu memang meninggal karena dibunuh.
Aku juga nggak tahu persis soal peristiwanya.
Ros, aku benar-benar minta maaf ya.
Aku jadi bikin kamu inget masalah ini.
Pasti bikin kamu sedih kan?
Saya udah mencoba ikhlas.
Untung aja Rosa nggak tanya-tanya lagi.
Aku bakalan bingung menjawabnya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Pulang.
aku mau ke rumah
Pulang.
Papa.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
papa mama dari bahikan
Lagi.
Tapi mama ada urusan di rumah opa.
Jadi mama harus pulang, nak.
Tapi Rena mau main sama mama.
Mama janji mama akan sering ke sini kok, sayang.
Tapi mama harus pulang. Ini juga udah sore, sayang.
Jangan pergi ya, Ma.
Cepetan Ayang Kiki.
Udah siap semua.
Ini ngapain dibawa ke sini semua?
Kan kita mau makan malam di sini.
Iya, Mbak, kita itu kan mau bakar-bakaran.
Ini itu mau barbekyuan.
Betul kata Ayang Kiki.
Kita mau bakar-bakaran ya kan yang Kiki?
Iya, nanti kamu bagian ngipasin ya.
Tapi kenapa hati ini sakit berada di sini?
Aku gak kuat lama-lama di sini.
Terlalu banyak kenangan buat aku.
Dan itu sangat menyakitkan.
Mama di sini.
Yaudah kita siapin yuk.
Nyok.
Kenapa senyum-senyum?
Suka-suka saya dong mau senyum sama siapa.
Baru banget selesai. Aku bayar dulu ya, terus aku ke sana.
Oke, gue tunggu ya.
Wah, Michi pasti datang.
Hey, lo mau kan jadi pacar gue?
Oh, enggak. Kan lo tau sendiri gue gak suka sama lo.
Lo kan gak bisa kontrol emosi lo dari dulu.
Gue bakal jadi orang yang jauh lebih baik untuk lo.
I love you enggak?
Ini kalau gue pikir-pikir kayak ABG gue jadinya.
Mudah-mudahan Michi terima ini dari gue.
Aku Wina, teman SMA kamu dulu.
Ya ampun.
Enggak sih, aku ke sini sama Rosa.
Ayo dong.
Oke, baik. Nanti pasti kamu ketemu dia juga di sini.
Iya, pasti ya ketemu nanti kita bisa ngobrol sama dia ya kalau gitu ya.
Karina, aku sempat dengar gosip, katanya anaknya Rosa itu jadi korban pembunuhan.
Apa itu benar, Kang?
Jadi ternyata benar ya.
Kamu tahu soal ini dari mana?
Aku tahu info ini dari orang yang kerja di perusahaan mereka.
Katanya anaknya Rosa itu dibunuh karena sudah selingkuh, menghamili perempuan, sampai nggak mau bertanggung jawab.
Dokter, ada yang membuat tante gak nyaman.
Ya udah, sekarang aku jemput Tante Rosa ya.
Tante Rosa di mana? Di rumah?
Ya udah aku jemput tante sekarang ya.
Tungguin Tante Rosa ya.
Jangan pingsan di sini.
Aku harus kuat.
Tangan kamu dingin.
Aku anterin kamu pulang besok.
Kamu tarik nafas kamu dalam-dalam.
Tenangin diri kamu, sayang.
Aku temenin kamu ya.
Gara-gara ucapan Wina, kamu jadi.
Masuk aja ke dalam.
Gue di dalam kok.
Sorry banget ya aku gak bisa ke sana.
kan udah janji sama gua mau datang ke sini

kan tadi bilangnya begini habis dari salon langsung otw ke sini
Oke, gue tahu.
Pasti ngerjain gua kan.
Kayaknya depresi dia itu kambuh deh.
Tadi soalnya dia nangis-nangis telepon aku.
Gue juga gak mungkin maksa.
Mendingan sekarang lu jemput Tante Rosa aja gak apa-apa.
Nanti ketemu sama gue bisa lain kali aja ya.
Sorry banget ya enggak ya.
Aku.
Gak.
Seperti apa yang diharapkan.
Baru pengen ngajakin ketemuan.
Pengen lu jadi pacar gue.
Lo tau gak sih?
Terkadang gue cemburu sama waktu.
Karena waktu yang gak tepat.
Kita nggak bisa ketemu.
Ruangan Andin yang mana ya?
Kalau dia udah selesai ngajar.
Aku ajak pulang aja bareng.
saya yang salah kok
Saya salah.
Seniornya Andin dulu di kampus.
Waktu ada kegiatan himpunan.
Kamu berubah sekali ya, Om.
Sampai nggak kenalin.
Om juga dari dulu gak pernah berubah.
Awet muda banget.
Bisa aja kamu.
Kamu ngapain di sini?
Saya di sini ngajar, Om.
Oh, kamu dosen juga di sini?
Jadi kamu tahu dong.
Di mana ruangannya Andin ngajar.
Soalnya Om mau ajak dia pulang.
Sekalian mau ngeliat dulu.
Dia ngajarnya gimana.
Andin udah pulang dari tadi.
Oh, udah pulang.
Pantes tadi om coba telepon nggak diangkat-angkat.
Ya udahlah kalau gitu kamu pulang dulu ya.
Kan udah lama nih.
Saya nggak ketemu sama Om.
Ya boleh juga lah, boleh juga.
Kantin sebelah sana, Om.
Ini om kopinya.
Kopi hitam, gulanya 1 sendok.
Masih ingat aja kamu kesukaan Om.
Kopi hitam gulanya satu sendok kecil.
Tante Sarah apa kabar, Om?
Om masih tinggal di rumah yang dulu?
Om pindah tapi nggak terlalu jauh dari rumah yang dulu.
Agak naik sedikit.
Agak bukit lah.
Kapan-kapan main ya.
Maaf nih sebelumnya.
Kalau saya ingin menanyakan hal pribadi.
Kemarin saya ketemu sama Andin.
Dia cerita soal kasus yang dia alami.
Kalau dia di penjara, Om.
Sampai
ambrose kepala nature and angemu